Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar para pemirsa? Semoga kita semuanya sehat-sehat walafiat ya.
Kita berada pada suasana bulan suci Ramadan, terasa sekali hangatnya bulan Ramadan menemani kita selama ini.
Semoga hati kita menjadi putih, pikiran kita menjadi lurus, semoga batin kita menjadi lembut ya.
Semoga langkah-langkah kita itu tegar dan semoga insya Allah sesuai dengan harapan-harapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Para pemirsa, salah satu di antara akhlak yang terpuji itu ialah mempertahankan dan memelihara rasa malu.
Bahkan Rasulullah mengatakan al haya'u minal iman, rasa malu itu bagian daripada iman itu sendiri.
Jadi orang yang tidak punya rasa malu berarti itu kehilangan iman.
Dan sebaliknya kalau orang itu memperkokoh dan memperkuat rasa malu yang ada pada dirinya.
Maka itu artinya orang itu sangat beriman.
Bahkan ada yang mengatakan manusia itu menjadi manusia karena mempertahankan rasa malunya.
Kalau manusia sudah tidak punya rasa malu, itu adalah mayat yang berjalan.
Nah sekarang banyak mayat-mayat yang berjalan.
Mayat yang berjalan ialah orang yang berjalan di muka permukaan bumi ini tanpa rasa malu.
Tidak peduli siapa pun kanan kiri, pokoknya egonya yang tinggi itu.
Pakaiannya sembrono, statementnya kasar, ya kan? Tulisan-tulisannya Masya Allah sangat menyakitkan.
Lidahnya seperti silet yang sangat tajam.
Jungkir balik di depan orang-orang yang terhormat.
Ini apa semua?
Mau disebut binatang manusia, mau disebut manusia, perilakunya mirip binatang.
Karena itu bulan puasa, bulan Ramadan ini, mari kita memperbaiki kembali kualitas akhlak kita.
Mari memperkuat rasa malu yang kita peroleh.
Budaya kita ini pun juga budaya Indonesia ini sangat menjunjung tinggi rasa malu.
Rasanya bukan orang Indonesia kalau memamerkan apa ya, kekurangajarannya itu.
Manusia Indonesia sejati apa pun agamanya terkenal dengan kesantunannya.
Malu kalau melakukan keonaran di suatu tempat di dalam masyarakat umum.
Makanya itu kalau kita minggir, ya kalau ada orang tua kita.
Orang tua kita bicara, kita jangan ikut nimbrung.
Boleh mengeritik, tapi jangan kurang ajar ngeritiknya.
Itu adalah Indonesia.
Itu adalah akhlakul karimah.
Itu adalah Islam.
Akan tetapi kalau rasa malu sudah hilang.
Cuek aja dengan apa pun yang ada terjadi di sekitar.
Lama kelamaan pun juga terhadap Tuhan dia tidak punya rasa malu.
Mari kita bercermin, para pemirsa.
Mari kita buka topeng-topeng kepalsuan yang melengket di atas.
jangan sampai orang yang selalu berpikirnya itu adalah allah

Tapi orang yang selama ini menghormati kita, sesungguhnya menghormati topeng-topeng kepalsuan yang berlapis.
Ada topeng kesarjanaan, wah itu doktor, wah itu master.
Ada topeng kebangsawanan, oh itu sultan keturunan itu, oh itu darah biru itu.
Ada topeng kekayaan, wah itu uangnya banyak itu.
Ada topeng jabatan, oh itu pejabat itu.
Jangan-jangan orang menghormati kita bukan karena diri kita.
Tapi karena kepintaran kita menggunakan topeng yang berlapis-lapis ini.
Coba mari kita buka topeng itu satu persatu.
Lihat wajahnya di depan cermin Tuhan.
Jangan sampai kita tidak lebih hanya semacam manusia yang penuh dengan topeng.
Penuh dengan bopeng-bopeng, hitam mukanya.
Nah, orang yang tidak punya rasa malu, mukanya itu penuh dengan cacat, penuh dengan bopeng.
Jangan sampai orang respect, hormat, tunduk kepada kita.
Itu hanya karena kita kepintarannya itu membuat orang itu terkecoh.
Topeng kepala rumah tangga, misalnya seorang suami.
Bukan main kalau dia hadir di rumahnya.
Istrinya cium tangan, anaknya cium tangan, dia seperti malaikat di dalam rumah.
Tapi di luar sana adalah iblis besar.
Di depan keluarganya tampil seperti malaikat.
Tapi di luar sana dia tampil sebagai iblis nakal.
Sudah iblis, nakal lagi kan.
Bulan suci Ramadan ini kita berharap.
Bulan ini akan menempuh kita, menempah kita.
Untuk menciptakan kekuatan-kekuatan batin.
Satu di antaranya bagaimana kita memperkuat, mempertahankan rasa malu.
Rasa malu atau harga diri itu perlu.
Orang yang tidak punya harga diri, orang yang tidak punya rasa malu.
Sekali lagi, itu apa bedanya dengan mayat?
Mayat itu dipamerkan ke mana-mana, nggak merasa malu.
Dia nggak sudah punya perasaan lagi.
Tapi orang yang punya rasa malu, insya Allah akan dihormati siapa pun.
Oh, itu anak siapa? Wah, anaknya pak ini, anaknya ibu itu.
Sampai keturunannya pun juga terangkat.
Oh, itu almamaternya apa? Oh, itu dari pondok pesantren.
Oh, itu dari universitas ini hebat ya.
Cerdas, pinter, dan juga santun.
Ada orang makin pintar makin kurang ajar.
Saya kira bukan itu yang kita harapkan.
Para pemirsa, mari kita memperkuat, memperkokoh rasa malu yang kita miliki.
Itu hidayah dan karunia dari Allah SWT.
Semoga kita mengindahkan hal ini, para pemirsa.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.